Seragam PKK, Kum.
Bukan, seragam sekolah doi.
Kamu sekolah lagi, Kum?
Seragam sekolahnya Pebri, doi, bukan seragam sekolah saya.
Oh, bilang atuh kum.
Bapak-bapak perabotna yuk.
Perabotna, Pak.
Awas Bang Ocat, ada Pak Ustadz.
Jangan cari masalah, Mang Ocat.
Istri kabur bukannya dicariin.
Akang jalan dulu ya.
Bukan karena kita mempunyai banyak hal.
Tidak membandingkan apa yang kita punya.
Dengan milik orang lain.
Kita tidak mungkin kembali ke masa lalu.
Awal yang buruk.
Tapi kita bisa membuat akhir yang indah.
Saya belum kelar.
Silahkan dilanjutkan, Pak Ustadz.
Anak selalu menurut sama orang tua.
Orang tua harus nurut sama anak.
Jam berapa ini?
Sudah waktunya zuhur.
Kadaluarsa.
Sok kasih yang suaranya masih update.
Iya, Pak Ustadz.
Ganti baju, sholat, langsung makan.
Nanti kalian udah belajar kelompok kan?
Emak bangga sama Aceng.
Kalian udah berhasil nemuin Dede.
Mulut lemes pisan nya.
Yain aja, Mak. Yain aja, kesian, Mak.
Eh, Mak, beneran, Mak, yang nemuin Mak saya.
Tau nggak pulangnya ke mana?
Mampir ke warung janda.
Mak, enggak, Mak, beneran, Mak.
Aceng teh bener-bener nyariin Dedeh, Mak.
Aceh nggak ke mana-mana, Mak.
Ini dasar pedut nih.
Jangan dengerin omongan dia, Mak.
Gak usah bertengkar.
Gak penting siapa yang nemuin.
Yang penting Dedeh udah pulang.
Mak, Aceng pinjam motor sebentar nya, Mak, nya.
Soalnya ada urusan sama Wasain.
Dia minta tolong anterin katanya.
Alasan aja, Sain kan ada mobil.
Ya mah alasan aja.
Masa anggota Love Destroyer naik motor?
Mak, beneran mak, Aceng teh nggak bohong, mak.
Sebentar aja, Mak.
Namanya juga pejuang.
Untuk kesekian kalinya.
Cai telah sukses dalam bertugas.
Dede telah ditemukan dengan selamat.
Seragam PKK, Kum.
Bukan, seragam sekolah doi.
Kamu sekolah lagi, Kum?
Seragam sekolahnya Pebri, doi.
Bukan seragam sekolah saya.
Kamu mah bikin saya pusing.
Lagi ngejahit seragam sekolahnya Febri, Ceng.
Iya doi, saya juga udah tahu.
Kalau udah tahu kenapa kamu nanya?
Kamu mah aneh, Ceng.
Astaga, Kum, kamu kayak perempuan aja.
Ngapain sih ngerjain begituan?
Dadang, Akum lagi.
Masang kancing seragam sekolahnya Pebri.
Bukan lagi ngerjain begituan.
Dari kantor, Cek.
Ada di dalam, ayo masuk. Ya, Cek.
Bisa nggak sih sekali aja?
Kalian tuh ketemu gak usah pakai pelukan.
Gak usah pakai kangen-kangenan begitu.
Mams sirik aja.
Kamu tuh ya ketemu setiap hari.
Tapi kelakuannya kayak orang yang udah gak ketemu bertahun-tahun gitu.
Yang namanya anak muda tuh boleh lebay tahu.
Cucu teh beliin baju buat Entut.
Pasti atuh Entut suka.
Orang emang seleranya begini.
Tadinya teh cucu mau beliin buat cucu juga.
Tapi cucu bingung modelnya.
Ya bukannya gitu, Ce.
Kan mumpung cucu lagi ada rezeki.
Emang kamu dapat berapa bulan ini, Cuk?
Bulan ini teh.
cucu dapet lebih dari dua puluh juta
Kamu bisa dapet duit banyak kayak gitu.
Dari mana, Encut?
Tahu gitu kamu mah beliin Cece.
Cucu teh dapet uang banyak kan.
Cucu teh dapat pembantu infal itu 15 orang lebih.
Belum lagi komisi dapat.
Yang cucu cari TKW kemarin.
Udah makan belum?
Ada kerupuk di dalam baru beli.
Ucu jadi jualan cilok?
Nunggu Ucuy pulang dari Cidahu.
Kang Atep ke rumah.
Kang Atep Cejuju.
Kumaha kabarnya? Kenapa tuh nggak dibawa ke sini?
Gak diajak aja udah ngerepotin.
Belum juga kaya.
Udah dititip-titipin saudara.
Ya nggak apa-apa tuh, Neng.
Malahan bagus, jadikan Wa Irati ada temennya nanti.
Akang mah terima-terima aja.
Ici anaknya Juju.
Masa disuruh berangkat ke luar negeri nggak mau?
Udah mati-matian mau berangkat.
Tetep aja nggak diizinin sama Kang Koswara.
Kak. Tambahin.
Teh lebih ngebutuhin kamu.
neng teh kalo mau berangkat ditahan tahan terus
Neng teh kalau mau berangkat ditahan-tahan terus.
Tapi Neng minta beliin kulkas gak dibeliin beliin.
Minta dibeliin motor sampai sekarang juga nggak dibeli.
Bukan gak dibeliin.

kok mau lagi ya neng
Ke mall lagi ya.
Neng.
Eh.
Ada nggak sih kegiatan harian kamu tuh yang nggak kewanita-wanitaan?
Ya ada dong, Ceng.
Itu mah masih kewanita-wanitaan.
Nah, ini baru bener nih berkebun.

Kamu suka berkebun?
Iya doi, bener.
Ini bapak angkat kamu loh, kalau marah gawat.
Iya, Kang Dadang.
Ya bisa atuh, jago dia.
Saya teh nanya sama Akum, pedut, bukan sama kamu.
Ada nggak sih kegiatan harian kamu tuh yang laki banget gitu?
Si Akum teh paling jago berantem.
Berantem sama Febri.
Kalau diledek sama mereka berdua, saya tidak akan bantuin kamu.
Kum, maaf atuh, Kum.
Bapak lagi marah sama anaknya.
Eh, Doi, tenang aja, Doi.
Kalau aku nggak mau jadi bapak angkat lagi, kita aja.
Febri pamit ke taman bacaannya, Pak.
Kamu gak mau diantar bapak?
Lumayan sekedip dua kedip sama Bu.
kau mau diantar bapak